KPU akan berkoordinasi dengan Bawaslu Kota Cilegon untuk melakukan kajian dan memastikan tidak adanya intimidasi terkait pernyataan sikap warga Cikuasa Kota Cilegon yang akan golput dalam pemilu April mendatang.
KPU Kota Cilegon menanggapi serius ancaman warga Cikuasa Pantai Kelurahan Gerem, Kota Cilegon yang menyatakan sikap bahwa 3.000 warganya akan golput pada Pilpres dan Pileg 17 April mendatang.
Hal ini terjadi akibat tuntutan mereka kepada pemerintah Kota Cilegon yang belum juga dapat menyelesaikan permasalahan ganti rugi bangunan yang digusur pada Agustus 2016.
KPU mengaku tidak dapat memaksa para warga untuk memilih karena sikap politik merupakan hak warga negara.
Namun KPU Kota Cilegon akan terus melakukan sosialisasi kepada masyarakat agar menggunakan hak pilihnya dalam Pilpres dan Pileg 2019.
KPU Kota Cilegon juga telah berkoordinasi dengan pihak Bawaslu untuk mengkaji permasalahan tersebut dan memastikan tidak adanya dorongan atau intimidasi.
Dari pihak yang berkepentingan. Dan upaya-upaya KPU yang selama ini dilakukan dalam menyikapi golput tersebut, berbagai macam golput itu, yang pertama kita melakukan proses peningkatan intensitas sosialisasi.
kpu kota cilgon juga telah berkoordinasi dengan pihak bawah seluruh untuk mengkaji permasalahan tersebut dan memastikan tidak adanya dorongan atau intimidasi
kpu kota cilgon juga telah berkoordinasi dengan pihak bawah seluruh untuk mengkaji permasalahan tersebut dan memastikan tidak adanya dorongan atau intimidasi
Warga berharap pemerintah Kota Cilegon maupun pemerintah pusat dapat memberikan kepastian tentang ganti rugi yang selama ini dijanjikan sebelum tanggal pencoblosan.